Jadi orang-orang di sekitar Prabowo yang justru menjadi concern tentang ideologi ini tadi.
Munculnya orang orang itu menjadi barisan pendukung Prabowo itu sudah menjadi sebuah fakta.
Itu yang kemudian dipersepsikan oleh publik bahwa di dalam barisan Prabowo itu ada level pertarungan itu.
Nah, itu contoh misal.
Contoh, hampir semua ustadz, hampir semua tokoh tokoh Islam yang hari ini sering membuat fatwa atau membuat ceramahnya anti tahlilan misal.
Kan juga muncul menjadi barisan pendukungnya Prabowo.
Nah, kemudian kalau kemudian diasosiasikan oleh teman-teman yang hobinya tahlilan seperti itu ya kemudian wajar.
Nah, harusnya ini menjadi pertanyaan Pak Prabowo adalah.
Bagaimana Pak Prabowo mampu mengatasi para pendukung pendukung seperti ini.
Itu bermasalah menurut Anda orang-orang yang ada di sekeliling Pak Prabowo itu?
Ya bukan masalah masalah atau nggak masalah.
Kan ini akibat kegelisahan Pak Prabowo, akibat kemudian dipersepsikan seperti itu oleh publik.
Jadi wajar saja kalau memang
Pertanyaan itu harusnya tidak kepada Jokowi karena pasti Jokowi nggak melakukan itu.
Tapi ini publik yang kemudian kebetulan tidak setuju dengan khilafah.
Publik yang kemudian.
Hobinya tahlilan merasa terganggu dengan adanya penampilan penampilan para tokoh itu di situ.
Bung Rocky, kalau persoalan ideologi tadi memang hanya tetesan-tetesannya hanya soal khilafah, soal PKI, soal Pancasila saja.
Atau ada hal yang lebih menarik yang Anda lihat?
Karena itu yang digoreng-goreng dalam.
Iya, kan itu isu konyol itu. Dan itu juga awalnya adalah.
Klaim bahwa hanya mereka yang berada di sekitar Pak Jokowi yang Pancasilais.
Jadi itu adalah counter counter claim sebetulnya tuh.
Sehingga orang merasa kalau kami dituduh fundamentalis, itu artinya kami diusir dari percakapan politik formal.
Nah, karena kebetulan 212 itu berpihak secara ide pada Prabowo, lalu dikontraskan itu habis-habisan.
Soal itu urusan ideologi yang final.
Padahal itu bukan urusan ideologi, itu cuma soal aspek keadilan di dalam merawat kewarganegaraan yang tidak bisa dipelihara oleh negara.
Jadi negara yang gagal merawat keakraban kewarganegaraan menghasilkan isu politik jadi seolah-olah ideologis.
Padahal dari awal itu tidak ideologis.
Tapi itu permasalahan ideologi yang perlu dan patut di highlight.
Ada permasalahan ideologi, basisnya ada jauh dalam sejarah kita.
Piagam Jakarta.
Tapi dia jadi runcing justru sekarang karena klaim ya klaim ideologis bahwa kami Pancasila.
Siapa yang mengklaim itu, Bung Roky?
Istana yang mengklaim Pancasila kan.
Justru pemicu pertarungan ideologi atau permasalahan ideologi itu dari situ?
Ya enggak lah.
Wong isu fitnah tahun 2014 tentang Pak Jokowi anaknya PKI udah ada kok.
Waktu Pilpres tahun 2014.
Kalau kemudian dianggap sebagai pemicu klaim Pancasila itu, klaim Pancasila itu muncul kapan?

Ya justru di situ di persoalan kenapa ada klaim kami Pancasila itu kan.
Kalau kemudian itu dianggap sebagai pemicu atas munculnya klaim itu, munculnya ini nggak pas menurut saya.
Saudara Rocky berarti dalam hal ini kurang teliti.
Justru saya mau terangkan, kalau nggak ada unsur dari luar, kenapa ada klaim kami Pancasila?
Yang kalian bukan.
Itu soalnya kan. Karena orang bertanya dari mana tiba-tiba ide itu bahwa kami Pancasila.
Kan itu reaksi untuk bela diri atau reaksi untuk mengumpankan masalah baru.
Karena orang mesti periksa pada akhirnya.
Ini harus diakui bahwa pada pertengahan pemerintahan ini itu ada proses populisme Islam dan populisme syariat.
Makin hari makin menguat.
Dan itu terlihat di dalam survei-survei.
Baik di survei di kalangan PNS, survei di kalangan pegawai BUMN, survei di kalangan mahasiswa. Oke.
Artinya negara gagal mengakrabkan kehidupan. Bukan masalah.
Mengakrabkan.
Ya, kenapa dia timbul itu?
Jadi ini akibat akumulasi masalah panjang yang belum pernah dituntaskan.
Yang pada masa kemudian meledak.
Dan itu sebagai puncaknya adalah pasca dibubarkannya HTI lewat Perpu itu.
Nah, ini akar persoalan pertama muncul dari level itu.
Nah, menurut saya justru yang disampaikan Pak Jokowi akibat membuat Perpu itu adalah terobosan keberanian.
Karena kalau menunggu undang-undang yang itu lama.
Jadi ini tinggal masalah teknikal kemudian diatur.
Tapi secara konten dan substansi sudah benar menurut saya.
Tapi kalau kemudian ini disikapi bahwa ini bukan sebuah aspek ideologi.
Ini ideologi yang sangat fundamental.
Dan ini levelnya presidensial ya?
Makanya kemudian di highlight oleh kedua calon presiden di debat presiden.
Nah, makanya tapi kemudian apa namanya, kemudian itu menjadi bola liar di masyarakat.
Karena kebetulan ketika proses ini berlangsung.
Tadi saya katakan di awal.
Banyak tokoh tokoh Islam maupun tokoh tokoh agama.
Yang tidak setuju pada proses pembubaran HTI.
Dan bahkan kemudian terlibat kampanye proses pembenaran khilafah dalam konteks keindonesiaan itu.
Hari ini menjadi sayap pendukung utama dari Pak Prabowo.
Sebelum kita kemudian memunculkan perlawanan juga pada kelompok yang anti khilafah.
Sebelum kita break, saya kasih kesempatan Rocky dulu.
Ya tetap soalnya negara gagal memelihara keakraban berwarga negara tuh.
Bahkan membubarkan HTI tanpa prosedur hukum yang tepat.
Jadi itu menimbulkan pertanyaan.
Kenapa setelah dibubarkan bahkan negara masih memerlukan
Diktum yang sangat arogan.

Video lengkapnya klik link di bawah ini.